Beberapa partai turut menyoroti isu perombakan kabinet imbas peleburan dua kementerian, Ristek dan juga Dikbud.
P3 dan juga Golkar menilai akan ada perombakan kabinet tak hanya di tubuh kementerian terkait, namun bisa juga di pos kementerian yang lain.
Wakil Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan P3 Arsul Sani mengatakan ada kemungkinan perombakan kabinet pasca penggabungan dua kementerian.
Namun lagi-lagi keputusan itu ada di tangan Presiden dan hanya Presiden yang mengetahui pertimbangannya.
Sementara itu politisi Golkar Aziz Syamsuddin mengingatkan Presiden untuk memilih orang yang tepat ketika akan merombak kabinet.
Wakil Ketua DPR itu juga menyerahkan keputusan perombakan kabinet ke Presiden.
Saya yakin sih kalaupun ada reshuffle nanti setelah Lebaran ya. Tetapi apakah dengan dileburnya
Kementerian Riset Teknologi itu ke Kemendikbud, kemudian akan diikuti dengan reshuffle yang lain.
Ya, atau pergeseran posisi yang lain, ya lagi-lagi nggak ada yang tahu selain presiden sama Tuhan lah.
Jadi kita tunggu saja karena saya yakin Presiden ketika melakukan penataan itu juga sekaligus melakukan evaluasi terhadap kinerja kabinet.
Nah, itu yang tadi saya sampaikan, kewenangannya ada di Presiden.
Apakah hanya menempatkan satu personil atau dua personil di tingkat di kementerian yang baru ini?
Atau merupakan acak, diacak lagi untuk menempatkan seseorang itu the right man on the right place.
Kewenangannya di siapa? Kewenangannya ada di Bapak Presiden dan Bapak Wakil Presiden.